Glenn, waduh, kenapa deh? Tiduran di situ sih. Aduh, aduh, aduh. Eh, Glenn, bangun Glenn. Ah, aduh, kenapa nih?
Iya, saya Teh Mary.
Perasaan teh saya belum pernah lihat Bapak di dieu.
Loh, bukannya kita kan pernah ketemu?
Ibu yang nelpon saya kan?
Iya, makanya saya cepet-cepet datang ke tempat Ibu.
Banyak banget yang kosong.
Sekarang lagi buru-buru malah nggak ada.
Malah penuh semua lagi.
Satu lagi nih.
Ya, ada orang lagi.
Gua mau naik bajaj keluar lu.
Lah, cari baca sendiri nggak?
Ya lu yang cari sendiri kenapa, eh?
Lu yang cari sendiri dong.
Jalan, jalan, jalan.
Ini yang preman siapa ya?
Bapaknya sahabat dekatnya keponakan Bu Mary yang bernama Opi.
Oh, pasti bapaknya, ayahnya si Lucky ya teh.
Oh, yang katanya punya perusahaan banyaknya.
Yang katanya teh kaya raya punya tambang batu bara. Nya.
Yang katanya juga saking sibuknya teh jarang ayah di rumah.
Jarang ketemu anak sampai anak tidak tahu dan nyaho perusahaan apa saja yang dipunya sama bapaknya.
Saya ini bukan bapaknya Lucky.
Terus teman deket Opi nu mana?
Temen deket si Opi teh cuma si Lucky.
Anak saya namanya bukan Lucky, Bu, tapi Glenn.
Thank you ya. Waduh, mudah-mudahan gue belum telat nih.
mau ke dalam lah minggir lo ah
Eh, tunggu.
Apa nggak tahu gue siapa di sini?
Oh, gue beri juga nanti nih.
Ah, maaf ya, Pak.
Urang teh makin lieur ya teh.
Soalnya setahu saya teman dekatnya si Opi, Lucky, sanes Glenn.
So.
Gini sajanya, silakan Bapak perkenalkan diri lagi sama saya.

Tips apa-apaan nih? Semuanya gagal.
Aduh, masa aku duluan yang bilang kalau aku sama Glenn?
Nanti kalau ditolak gimana? Aku kecewa.
Aduh, gak enak dong kalau ditolak.
Tapi gimana dong, kayaknya belum siap deh.
Bilang kalau aku suka sama Glenn sekarang.
Nggak mau ditolak.
Kayaknya aku punya ide lain deh.
Gatot, gimana tadi? Seru nggak?
Pergi nggak lo? Pergi nggak?
Oke, aku harus bilang.
Kamu mau gak jadi pacar aku?
Aduh, gimana ya?
Lu pernah ngaca gak sih?
Eh, apalagi jadi pacar lo.
Glenn, dulu kan kamu ngejar-ngejar aku.
Kamu pengen jadi pacar aku.
Masa semua feeling itu udah hilang sih?
Emang kamu gak punya feeling sedikit aja sama aku?
Enggak, semua feeling itu emang sudah hilang.
Karena itu benar-benar kenyataan.
Kenapa nih?
Glenn. Wah, emak kayak pingsan nih. Woi, woi, tolongin, woi. Woi, woi, sini, sini.
Ini pingsan orang nih. Aduh, Glenn, ayo dong, Glenn. Bangun, Glenn.

nah dia sadar nih
nih keren ya lo tuh pingsan depan sekolah
oh my gosh klan kamu kenapa
Wah, gila juga tuh si Pom Pom ya.
Pernah sakit bener.
maksudnya sampai sekarang masih keras
Gue nggak boleh, gue nggak boleh.
gue nggak boleh
Terus gue jatuh cinta sama si Laura sih?
Gue nggak boleh jatuh cinta sama dia.
Gue harus kejar Opi.
Target lu bukan Laura.
Target lu adalah Opi.
Target lu adalah Opi.
Aduh, Glenn, aduh sorry banget ya. Nggak sengaja.
nggak salah aja gue
Ya niat gue kan baik.
Gue mau kasih lu bunga.
Malah kena.
Aduh, sakit banget ya. Aduh, sorry ya Glenn ya.